Tidak, kakek guru. Aman, Syekh.
Aku tidak bisa meninggalkan kalian.
Dalam keadaan kalian yang terluka seperti ini.
Raden, jangan hiraukan kami.
Segera ke Pajajaran.
Karena Pajajaran butuh Raden.
Raden, jangan buang waktu lagi, Raden.
Argadana sangat berbahaya.
Hanya segitu kemampuanmu, kakek tua.
Sekarang terimalah ini.
Dia berhasil membawa buruanku pergi.
Ayo kita kejar.
Mau lari ke mana kalian, Syekh? Argadana.

Urusanku. Dia adalah Guru Kian.

Aku akan menangkapmu.

Aku tahu apa yang harus aku lakukan.

Kakek guru, Paman Syekh.
Ada apa dengan kalian?
Siapa yang sudah melukai kalian sampai seperti ini?
Aku
Argadana, Raden.
Pajajaran dalam keadaan genting, Raden.
Bukan Argadana yang dulu.
Tapi Argadana sudah berubah menjadi seorang yang
Sakti Mandraguna, Raden.
Tidak, kakek guru.
Aku tidak bisa meninggalkan kalian.
Dalam keadaan kalian yang terluka seperti ini.
Jangan hiraukan kami.
Segera ke Pajajaran.
Karena Pajajaran butuh Raden.
Jangan buang waktu lagi, Raden.
Argadana sangat berbahaya, Raden.
Paman Syekh dan juga kakek guru.
Menyembuhkan kalian semua.
Tolonglah Raden Kian.
Dan seluruh orang-orang.
Dan selamatkan Pajajaran.